Sabar, Nak. Sabar. Sabar ya, Nak. Mungkin akan ada hikmah yang baik di balik semua ini. Cuma kamu satu-satunya.
Anak ibu yang paling bisa membuat ibu bahagia. Cuma kamu juga yang bisa ibu banggakan. Emang gampang cari duit? Hah? Udah deh, jangan berisik deh. Pusing gue. Gue ngantuk tau. Bang, aku mau tanya, Bang. Apa
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama perempuan. Oh, jadi lu lebih percaya tuh orang daripada gue? Iya. Perempuan macam apa lo? Denger ya. Kalau enggak karena orang tua gua nyuruh kawin.
Sama lu, nggak bakalan gue kawin sama lu. Lagi pula, lu tuh nggak ada artinya.
Di mata gua. Aku kan cuma nanya, Bang. Udah deh, gak usah nanya-nanya.
Pusing gua. Bang, Bang mau ke mana sih? Bang, Bang. Terserah gua mau ke mana. Gua nggak kerasan di rumah ini. Bang, Firman. Di sini, ha? Anak gak berguna. Bisanya

Kalau hidup kamu hancur cuma karena barang-barang ini. Ibu tidak rela. Ibu harus membuangnya.
Ina? Ina? Ina, cepat buka pintunya, Ina. Ina? Ina! Buka pintu, Ina. Itu Bang Sultan. Ngapain dia ke sini? Ina, cepat buka pintunya. Udah cepetan pergi. Jangan sampai dia tahu kamu ada di sini. Ah, biarin aja dia tahu. Memangnya dia siapa? Ina! Aku nggak mau ada ribut-ribut di sini. Ina! Nanti aku juga yang repot. Ina, buka pintunya. Udah sana pergi. Ina! Buka pintunya. Bang Sultan, ngapain malam-malam ke sini, Bang? Abang
Sama kamu. Ah, abang bisa aja. Ayo. Makan. Mati gua. Barangnya hilang. Aduh, kalau hilang, bosku bisa marah. Aduh, mampus gua. Ah. Jangan-jangan.

Sabar ya, Nak. Mungkin akan ada hikmah yang baik di balik semua ini. Cuma kamu satu-satunya.
Anak ibu yang paling bisa membuat ibu bahagia. Cuma kamu juga yang bisa ibu banggakan. Udah, kamu jangan nangis ya sayang. Sekarang kamu masak air. Biar nanti ibu belanja ke
Pasar. Ya. Iya, Bu. Iya, sayang. Firman. Minta seledrinya ya, Bu. Bu, tolong cabenya ya, Bu ya. Iya, iya, tunggu ya. Udah gitu sama sop-sopannya. Iya, 1.000 aja. Bawang putihnya juga, Bu. Iya. Cabenya berapa, Bu? Ini berapa ya, Bu? 3.000. Aduh, Ibu jangan mahal-mahal. Ah, enggak mahal. Masih seperti kemarin. Ah, kolnya sedikit aja. Ibu udah tahu. Ya, tunggu ya. Ah, iya. Iya, tahu aja. Bungkusnya ini aja, Bu. Tolong ya, Bu ya. Tahu aja. Iya, tahu aja. Nggak usah. Ayo, Bu, jangan lama-lama. Ini jadi berapa semuanya, Bu? Iya. Ini jadi 2.500. Bu, 2.500. Dagingnya ada? Ini punya saya ya, Bu. Iya. Bu, saya minta ini aja ya. Iya, Bu, cabai tomatnya juga ya, Bu ya, tolong. Iya, sabar. Ah, ini. Ini kacang panjangnya berapa, Bu? Berapa, Bu, semuanya? Ini masih 1.000. Iya. Aku perlu uang, Marni. Cepat berikan. Uang dari mana, Bang? Buat makan aja tuh kita nggak ada. Ah, goblok. Pinjam tetangga, kek. Masa nggak dikasih? Utang kita tuh udah banyak. Kita tuh udah nggak mungkin utang lagi. Lagi.
Pula kalau kita ngutang, uangnya cuma habis di meja judi kan? Diam lo! Jangan, jangan. Berikan, Berikan kalung ini. Jangan, Bang. Jangan. Ini warisan ibuku. Ibumu.
Sudah mampus. Dan dia juga nggak bakalan tahu kalau kalung ini gua ambil. Jangan, Bang, aku mohon. Jangan. Terima kasih, sayang. Kamu sungguh-sungguh istri.
Berbakti. Jangan, Bang. Aku mohon. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Jangan ambil kalungku, Bang. Aku mohon. Ayo, Saya cuma setengah kilo aja, Bu. Jadi 2.500. Makasih ya, Ya, tambahin ini ya. Pete, Iya, cabenya Ya, Bu ya. Bu, petenya dong, Bu, satu, Bu. Mbak, tunggu, Mbak. Mbak. Ini, Maaf, Mbak. Saya boleh lihat kalung Mbak? Ini. Kenapa? Bagus ya? Mbak dapat dari mana kalung itu? Dari suami saya. Lihat aja. Ini beli di
Singapura loh. Maaf, Mbak. Kalung itu mirip warisan almarhumah ibu saya. Eh, sembarangan aja ngaku-ngaku. Emang ibu situ doang yang punya
Kalung kayak begini. Ini suami saya yang kasih. Tahu nggak? Memangnya nama suami Mbak siapa? Bang Sultan. Sultan? Iya. Memangnya
Kenapa? Mirip sama suami situ juga. Ya nggak mungkin lah. Situ aja yang ngiri. Abang sayang, Ina udah pulang nih. Oh. Masya Allah.